Informasi lainnya, seorang buruh harian lepas di Kota Makassar, Sulawesi Selatan ditangkap usai membuat laporan palsu terkait adanya peristiwa kebakaran.
Usai mendapatkan laporan kebakaran di salah satu wilayah di Kota Makassar, petugas pemadam kebakaran langsung mengerahkan armadanya ke lokasi.
Namun sayang, laporan kebakaran tersebut merupakan laporan palsu atau hoax.
Polisi menangkap pembuat laporan kebakaran palsu setelah identitasnya diketahui. Armada sudah kembali.
Selanjutnya, pelaku ini dibawa ke Mako Damkar dan didampingi oleh sang orang tua untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya. Saya atas.
Dan saya akan ingin meminta maaf kepada seluruh warga masyarakat.